Dikonfirmasi bahwa proses evakuasi 3 jenazah yang menjadi korban dalam jatuhnya pesawat latih di BSD Tangerang Selatan.
Sudah selesai pada pukul 16.40 waktu Indonesia Barat tadi.
Proses evakuasi dilakukan selama beberapa jam karena yang menjadi kendala adalah
Evakuasi ini harus dilakukan secara hati-hati mengingat posisi jenazah yang masih berada di badan pesawat.
Dari tiga jenazah dikonfirmasi identitasnya tiga-tiganya adalah laki-laki dan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Tadi ketika proses evakuasi selesai menggunakan ambulans yang sudah tiba di area lokasi sekitar pukul 2.30.
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sekarang ketika proses evakuasi sudah selesai dilakukan, yang akan dilanjutkan langkahnya oleh pihak terkait.
Terkait dugaan penyebab kecelakaan ini.
Nanti untuk badan pesawat yang masih berada di TKP akan menjadi kewenangan dari KNKT.
Akan dibawa juga oleh KNKT menunggu adanya alat berat yang tiba di lokasi.
Saudara, tiga jenazah korban jatuhnya pesawat latih telah berhasil dievakuasi.
Ketiga korban sudah berhasil kami evakuasi.
Terima awal info itu kami di pukul 13.43 ya tadi ya.
Korban kami lihat dalam keadaan Mac Delta ketiganya.
Dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Untuk proses identifikasi selanjutnya oleh DVI.
Kita perlu hati-hati untuk menarik keluar.
Kalau melihat cuaca pada saat kejadian itu hujan lebat.